Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Sebagian pasangan suami istri memilih mengikuti program Keluarga Berencana atau KB.
Untuk membatasi jumlah anak ataupun mengatur jarak kelahiran anak.
Namun sebagian lagi enggan melakukan KB dengan alasan bahwa anak adalah rezeki dari Allah yang tidak boleh ditolak.
Nah, perencanaan jumlah keluarga dengan pembatasan ini bisa dilakukan dengan penggunaan alat kontrasepsi bagi pasangan suami istri.
Yang menjadi pertanyaan, apakah dalam Islam diperbolehkan melakukan KB?
Nah, untuk membahas tema ini sudah hadir bersama saya di studio ada gurunda kita semua.
sehat hari ini pak kiai
Senang bisa berjumpa lagi dan juga berbagi ilmu dengan pemirsa Gapai Kemuliaan.
Saya juga mengingatkan bagi para pemirsa yang memiliki pertanyaan, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Langsung Pak Kiai, hukumnya dalam sudut pandang Islam terkait keluarga berencana seperti apa?
Keluarga berencana itu harus kita lihat apa tujuannya.
Kalau tujuannya peniadaan keturunan secara mutlak, maka tidak ada ulama di dunia Islam ini yang membolehkan.
Tetapi keluarga berencana dalam artian merencanakan kehamilan.
Kemudian membuat jarak tertentu antara satu anak dengan anak lainnya.
Dengan pertimbangan maslahat yang dibenarkan oleh agama itu dibolehkan.
Operasi. Maka ketiga dokter.
Seperti itu memutuskan.
Pertimbangannya hanya kebaikan.
Dan keburukan. Ketika dia.
Tujuannya adalah mempertahankan.
Apa yang ada.
Itu kan jauh lebih baik.
Sesuatu yang belum ada dan mungkin.
Ada. Maka dari sini.
Ibu itu menjadi skala prioritas.
Karena anak kan belum ada.
Belum proses hamil. Hanya itu.
Yang dibolehkan. Nah.
Adapun melakukan penjarakan.
Nanti akan kita elaborasi lebih.
Dalam itu juga.
Dibolehkan di dalam agama.
Di dalam agama Islam.
Misalnya itu ada dua.
Hadis yang menarik untuk.
Kita perhatikan. Kedua-duanya.
Diriwayatkan oleh Imam Muslim.
Satu dari sahabat.
Jabir, satu dari.
Sahabat Jabir ini mengatakan.
Ini pada masa Rasulullah.
Itu sering melakukan.
Tidak melakukan ejakulasi.
Di dalam rahim perempuan.
Tapi dibuang di luar.
Itu kami lakukan.
Kami. Ini kalau dalam ilmu hadis.
Dia dihukumi sama.
Dengan ucapan Rasulullah.
Karena ketika mereka melakukan itu.
Secara banyak kunna kami.
Itu secara logika.
Mereka pasti bercerita kepada Rasulullah.
Dan ketiga tetap mereka lakukan.
Berarti Rasulullah terkesan membolehkan.
Itu namanya hadis yang berbunyi dengan.
Kunna kami dahulu di zaman Rasulullah.
Jadi Nabi dalam riwayat itu.
Seakan-akan membolehkan para sahabat.
Melakukan azal tadi.
Yang kedua hadis Judamah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Ini hadisnya menarik.
Pernah ingin mengharamkan yang namanya ghilah.
Ghilah itu menyetubuhi istri.
Dalam kondisi sedang menyusui.
Berarti kan anaknya masih kecil.
Kalau disetubuhi, ini ada dua pertanyaan.
Berbahaya nggak kepada faktor ASI ibu?
Atau kemudian jadi hamil kan.
Ingin melarang. Tapi saya melihat bahwa.
Ibu-ibu yang menyusui dan tetap melakukan.
Hubungan suami istri, itu anaknya sehat-sehat saja.
Dan ibunya juga sehat.
Maka saya tidak jadi melarang itu.
Sahabat yang ada di sana, kata Judamah.
Kemudian bertanya, lalu bagaimana ya Rasulullah?
Dengan hukum azal yang diriwayatkan.
Oleh sahabat Jabir boleh.
Nabi kemudian mengatakan.
Itu pembunuhan yang samar.
Mila masih dengar kan dulu di masa jahiliyah.
Tradisi masyarakat namanya wa'dul banat.
Anak perempuan di akhir dikubur hidup-hidup.
Kata Nabi, orang yang melakukan azal.
Itu seolah olah orang yang melakukan.
Karena tidak menjadikan sperma tadi bertemu dengan.
Ovum dan jadi anak, kan jadi nggak hidup.
Nah, ini hadis kan bertentangan.
Yang pertama seakan-akan Nabi membolehkan.
Yang kedua, Nabi bukan tidak membolehkan.
Tapi menganalogikan kegiatan tersebut.
Dengan kegiatan yang diharamkan agama.
Pembunuhan secara samar.
Maka ulama kemudian menjelaskan.
Ini makanya Mila, saya tidak pernah bosan di.
Digapai kemuliaan ini.
Untuk selalu mengingatkan, nggak boleh orang.
Langsung baca Quran dan hadis.
Kalau tidak bertanya kepada guru yang memiliki kompetensi.
Karena hadis tadi yang jelas mengatakan.
Boleh melakukan azal.
Azal itu ketika kita kemudian tidak melakukan pembuahan.
Sama dengan menggunakan alat kontrasepsi.
Kan itu sama. Sementara yang satunya.
Ketika bertanya kepada Rasulullah.
Terkesan, bukan Nabi bilang haram.
Kesan yang kita dapatkan.
Kok menyamakan dengan pembunuhan terselubung?
Nah, itu berarti kan haram. Nah.
Apa yang terjadi?
Ini ulama besar dalam madhab Imam Syafi'i.
Ahli hadis yang memberikan komentar dan penjelasan.
Terhadap Sahih Muslim.
Hadis yang membolehkan azal.
Itu hadis Jabir.
Itu harus dipahami sebagai kebolehan.
Sementara hadis yang melarang pada Judamah.
Itu sedang menjelaskan bukan keharaman.
Seharusnya hadis Judamah itu menunjukkan keharaman.
Seakan-akan Jabir itu boleh.
Tidak haram, cuma makruh.
Nah, ini adalah landasan ulama hari ini.
Yang kemudian nanti pun tetap berbeda pandangan.
Terkait dengan keluarga berencana.
Yang membedakan halal dan haramnya di mana?
Yang pertama adalah alat kontrasepsi yang digunakan.
Kemudian kedua, siapa yang memasang.
Kemudian yang ketiga, motivasi apa dalam melakukan itu.
Nanti kita bahas tiga poin itu di segmen berikutnya ya Pak Kiai ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Ya pemirsa, terima kasih.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Keluarga Berencana Apa Hukumnya?
Pak Kiai, tadi ada tiga poin yang belum sempat kita bahas.
Yang pertama terkait alat kontrasepsinya.
Kemudian siapa yang memasang dan motivasinya.
Yang pertama, semua ulama sepakat boleh menggunakan alat kontrasepsi. Yang jadi
Yang jadi isu adalah pada vasektomi dan tubektomi.
Karena dia memutuskan, kan dipotong, kemudian diikat, disumbat.
Sehingga sudah tidak akan terjadi pembuahan secara permanen.
Nah, ada dokter yang mengatakan bahwa itu bisa disambung kembali.
Kan yang tidak dibolehkan oleh agama itu kalau niat dari awal permanen.
Gak mau punya anak.
Nah, maka tubektomi dengan vasektomi itu terkait dengan ini.
Boleh atau tidak.
Nah, sebagian mengatakan boleh.
Karena ini bisa disambung kembali.
Majelis Ulama Indonesia misalnya ketika mendengar penjelasan dari pakar yang ahlinya.
Memang bisa kata dokter urologi.
Tapi tidak mudah dilakukan.
Dari sekian kasus yang sukses pun sangat kecil.
Berdasarkan itu mereka kemudian mengatakan ini hukumnya haram.
Jadi hanya pada alat kontrasepsi dengan tema tubektomi dan vasektomi.
Yang mereka berbeda pandangan.
Ada pun alat yang lain itu bukan bertanya kepada kiai.
Tapi bertanya kecocokannya kepada dokter.
Dokter, istri saya bagusnya pakai apa?
Adik perempuan saya ini mau begini.
Itu yang kemudian harus dijadikan acuan utama.
Yang kedua, siapa yang memasang.
Ini adalah bukan saja melihat aurat.
Tapi juga memegang.
Melihat saja sudah haram.
Apalagi kalau melihat ditambah dengan memegang.
Ini adalah aurat yang paling dalam.
Oleh karena itu, ketika ini mau dilakukan.
Itu harus ada alasan yang memadai.
Nanti kita bahas pada aspek yang ketiga.
Kemudian dia harus dilakukan pastinya oleh dokter perempuan.
Dokter perempuan ini juga dipilah-pilah loh dalam agama.
Dalam agama artinya apa?
Selalu disertakan di dalam fikih itu.
Dokter perempuan yang makmunah, bisa dipercaya.
Bisa dipercaya bukan ilmunya saja, mulutnya nggak ke mana-mana.
Jangan sampai dia cerita sama tetangganya.

Oh, organ tubuhnya begini begini.
Dia ceritakan, dia umbar kekurangan itu.
Maka juga harus dicari nih dokter yang memang amanah.
Sesuai dengan kode etik kedokteran.
Merahasiakan kondisi pasien.
Itu yang kedua.
Nah, yang ketiga adalah motivasinya.
Kalau motivasinya kemudian tidak mau punya anak sama sekali.
Karena menyaksikan rezeki Allah.
Itu hukumnya haram.
Allah yang bagi-bagi rezeki.
Rezeki Allah itu tidak akan habis.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau motivasinya adalah.
Bukan dia yang takut miskin.
Tapi takut anak ini tidak mendapatkan bekal yang cukup dalam hidup.
Saya perlu melakukan pembatasan dalam artian memanage nih.
Kira-kira pada usia yang wajar.
Saya punya adik.
Kalau ada perempuan punya anak setiap tahun.
Waduh, berat juga.
Tahun anaknya berarti.
Anak yang pertama itu masih membutuhkan kasih sayang ibu.
Masih belum bisa mandiri dan punya kedewasaan.
Umurnya masih 10 tahun.
Ibunya sudah sibuk sama yang setahun.
Kalau ada orang berkata.
Semuanya hafal Quran.
Tapi itu kan tidak berlaku buat saya.
Maka saya tidak boleh.
Melihat secara kasuistik kan.
Tapi saya harus melihat berdasarkan statistik.
Ke statistik dan kelaziman itu mengatakan.
Oke, kalau gitu saya buat jarak.
Misalnya 3 tahun.
Karena sudah selesai juga tahapan ASInya.
Ibunya sudah lebih sehat.
Anaknya sudah lebih besar.
Kalau yang ini nanti minta ASI.
Yang ini disuruh baca Al-Quran sudah mulai bisa.
Yang ini disuruh lebih tenang sudah bisa.
Nah, ketiga tujuannya seperti itu.
Agama mendorong boleh.
Nah, ini yang namanya motivasinya.
Nah, tentu akan banyak pertanyaannya.
Misalnya baru nikah.
Masa tunggu haji yang dia tunggu-tunggu.
Jatuhnya tahun depan.
Kalau dia hamil.
Sementara nanti kalau dia nggak haji tahun ini.
Masa tunggunya lebih lama. Belum tentu juga ya.
Atau kondisi fisik yang melemah.
Kemudian dia bertanya sama suaminya.
Suamiku, gimana kalau nanti kita hamilnya di Mekah saja.
Atau setelah dari Mekah haji.
Nah, ini pertimbangan yang manusiawi.
Siapa yang tidak kepengen punya anak?
Tapi siapa juga yang tidak kepengen melihat tanah suci.
Nah, ketika ada maslahat yang seperti itu bukan karena.
Tidak percaya dengan rezeki Allah.
Maka itu boleh dilakukan.
Jadi tergantung tadi ya, itu motivasi sangat penting.
Misalnya ada mahasiswi.
Sudah nikah nih.
Semester 5 dia nikah.
Tahu-tahu sedang mengerjakan misalnya skripsi.
Yang boleh jadi desertasi ini dia butuhkan.
Untuk dia cepat menyelesaikan sekolah.
Meraih karir yang lebih baik.
Memberikan pencerahan kepada bangsa ini.
Kemudian dia bilang sama suaminya.
Gimana ya kalau nanti saya hamilnya setelah S1 saya selesai.
Walaupun belum wisuda.
Kemudian terjadi misalnya.
Oh iya, kata suaminya, boleh.
Atau dokter misalnya.
Sudah selesai semua.
Tapi kan dokter di Indonesia itu punya tugas pengabdian.
Keluar pulau, ke tempat yang jauh.
Saya nggak bisa lakukan itu.
Ini ada kesulitan.
Ya, agama itu alam.
Tetapi motivasinya selalu berujung kepada kebaikan.
Bukan menistakan Tuhan dalam artian tidak percaya.
Bahwa Allah itu maha memberi rezeki kepada semua hambanya.
Jadi kalau ada alasan misalnya menunda dulu untuk punya anak.
Karena mungkin itu tadi ada mimpi yang harus dikejar.
Ingin kemudian karirnya lancar dulu.
Ya tidak masalah juga sebenarnya.
Kewajaran.
Dan jangan lupa.
Kan tidak sendiri.
Ini Mila nggak boleh diartikan bahwa betapa dominannya suami.
Kan ketika saya mengikatkan cinta saya dengan istri saya.
Maka saya memasukkan diri saya itu kepada komunitas.
Yang saya tidak boleh memikirkan saya sendiri.
Tapi juga memikirkan istri saya.
Ini kan kita menjadi pasangan.
Kalau yang satu ke kanan, yang satu ke kiri.
Bagaimana nasib rumah tangga?
Maka di sini kan butuh kesepakatan.
Kesepakatan itu apa?
Bukan cuma anak kan.
Nah, ketika semuanya selesai.
Oh iya, memang kita dulu itu sangat cinta.
Kepengen cepat menikah.
Tidak banyak dosa.
Tidak ada zina.
Maka kita mengikatkan dalam ikatan pernikahan.
Tapi boleh jadi suaminya.
Ini nggak harus istrinya loh.
Suaminya tiba-tiba dapat tugas.
Belajar ke luar negeri.
Yang dia ingin meraih impian itu.
Kan dia nggak hamil.
Tapi dia kepikiran kan.
Kalau kamu hamil, saya tinggal di Indonesia.
Saya kayaknya nggak bisa lulus deh.
Saya nanti apalagi kalau dia misalnya militer.
Dia pasti kehilangan mental.
Bagaimana saya tinggalkan istri saya dalam keadaan hamil.
Sementara saya tidak bisa memastikan.
Setelah 2 tahun saya kembali dengan selamat atau tidak.
Ini tidak kemudian kita berdebat panjang.
Tapi ini adalah manusiawi.
Kemudian dia katakan.
Istriku, gimana kalau nanti.
Saya ada tugas menjaga perbatasan NKRI 2 tahun.
Setelah 2 tahun biasanya saya dimutasi.
Ditaruh di sini, di sini.
Bukan pada daerah konflik yang berbahaya.
Ada saya di sisimu.
Itu kan manusiawi.
Dan itu tidak bertentangan dengan agama secara keseluruhan.
Kecuali kita mempersempit rahmat Allah.
Baik, Pak Kiai.
kita akan lanjutkan lagi di setiap video berikutnya
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih.

Keluarga berencana.
Yang kemudian memutuskan untuk tidak.
Memiliki keturunan karena itu tadi kekhawatiran melihat perkembangan zaman.
Kemudian mungkin tantangan membesarkan anak di era sekarang yang tidak mudah.
Bagaimana kemudian Islam melihat pilihan-pilihan seperti ini?
Itu pilihan yang tentu tidak direstui oleh agama.
Karena kalau semua orang berpikiran seperti itu, lalu siapa yang akan melanjutkan hidup ini?
Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang seperti itu kan tidak percaya dengan rahmat Allah.
Bahkan nanti dia akan menyesali apa yang dilakukan.
Setiap dari kita itu pasti akan menua.
Dan ketiga tua, kita akan kembali ke masa seperti kita dulu anak-anak.
Maka peran di dunia ini kan selalu berganti.
Kita yang dulu membesarkan anak kita. Anak yang dulu kita latih untuk berbicara.
Anak yang dulu kita latih untuk kuat berdiri.
Hari ini mungkin kita membutuhkan anak yang bisa menyangga kita.
Pertanyaannya, kalau semua orang tidak punya anak, lalu nanti di masa tuanya.
Dia akan hidup dengan siapa?
Ada hal-hal yang tidak bisa digantikan oleh teknologi dan alat-alat modern.
Itu adalah kebutuhan dasar manusia.
Dan itu hanya bisa dilakukan kalau dia memiliki anak keturunan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, orang ini berarti ego kan.
Dia nggak mau mengambil resiko.
Resiko yang diambil oleh ibunya dulu.
Kalau dia berkata bahwa zaman ini zaman yang rusak, zaman yang kacau.
Kata-kata rusak, kacau, dekadensi moral, itu juga saya dengar kok 30 tahun yang lalu.
Sama seperti saya mendengar BBM mahal.
Itu setiap tahun, setiap masa selalu saya dengar.
Tinggal bagaimana kita menyikapinya.
Oleh karena itu.
Kita tidak boleh kemudian pesimisme dengan zaman.
Bahwa ketiga zaman ini ada yang tidak baik, tapi tetap kita katakan ada kebaikannya.
Rasulullah juga lahir di zaman yang tidak baik.
Buktinya disebut sebagai era jahiliyah.
Tapi Rasulullah tidak ada dampak apa pun dengan apa yang ada di Mekah.
Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, begitu banyak orang-orang yang baik.
Hari ini di tengah gaya hidup yang hedonisme.

Hidup yang menjauhkan kita dari agama.
Saya masih menemukan kok ada orang-orang yang punya komitmen luar biasa kepada ketuhanannya.
Jadi itu bukan alasan, itu hanya pembenaran.
Dan dia ingin bebas dari resiko.
Jadi kalau yang seperti itu agama tidak membenarkan.
Kenapa? Ada lagi nih.
Memiliki anak itu pahalanya besar.
Kata Nabi, siapa orang yang mendidik anaknya.
Nanti pahalanya sekian.
Bahkan kalau anaknya perempuan itu katanya lebih mudah masuk ke surga.
Karena menjaga anak perempuan itu lebih sulit.
Bukan cuma itu loh.
Orang yang mau mendidik anak, kemudian anaknya menjadi orang yang hebat.
Dengan cucuran air mata, itu kebaikannya akan kembali kepada bapaknya.
Dulu saya itu disuruh belajar yang benar sama guru saya.
Ya saya dulu ya sama dengan anak-anak.
Kadang-kadang ya begitu.
Kamu harus jadi anak yang baik.
Saya tanya, kenapa guru saya kok saya harus jadi anak yang baik?
Kalau kamu nanti sukses, bisa berguna buat masyarakat.
Setiap orang yang melihatmu, pasti dia tidak akan lupa kepada orang tua yang mendidik kamu.
Berarti memiliki anak itu bukan sekedar punya anak begitu saja.
Dia juga menjadi sarana.
Yang memudahkan jalan saya ke surga loh.
Kalau saya punya anak terus jadi kiai, tiap hari anak saya mengajarkan kebaikan.
Maka dari setiap kebaikan yang diajarkan anak saya kepada orang.
Karena tidak mungkin ada anak itu kecuali ada saya.
Jadi filosofi dalam hidup itu seperti itu.
Kalau ada ungkapan kemudian anak adalah investasi akhirat itu Pak Kiai betul ya?
Tapi jangan lupa dia juga bisa menjadi jembatan ke api neraka.
Jadi sebetulnya anak, harta, pasangan, semua yang kita temui dalam hidup itu berpotensi mempercepat kita masuk surga.
Tapi dia juga punya sisi bisa memasukkan kita ke dalam api neraka.
Pak Kiai, satu pertanyaan terakhir.
Dalam syariat kita tuh kan sebenarnya Rasul juga senang ya kalau umatnya itu banyak.
Memperbanyak keturunan itu juga Rasul.
Maka Nabi pun memerintahkan kita untuk mencari istri yang subur.
Oh, nah.
Fa inni mukasirun bikumul umam.
Itu dibaca oleh semua ulama.
Nanti saya bangga banget kalau di akhirat umat saya yang banyak.
Tetapi cara memandang dan membaca hadis ini yang
memaknainya harus seperti itu
Bukan sekedar banyak-banyakan anak.
Kita memahami hadis itu kan tidak bisa menafikan sisi kemanusiaan dan akal sehat.
Yang diinginkan Nabi itu orang yang banyak.
Berkualitas, kuantitasnya hebat, kualitasnya hebat.
Tapi kalau seandainya kuantitasnya hebat tapi tidak berkualitas.
Atau ada yang kualitasnya bagus tapi kuantitasnya tidak sebanyak kualitasnya.
Maka memahami hadis itu, kata guru saya dulu di Mesir.
Itu harus dipahami sebagai motivasi.
Orang untuk berani memiliki anak, tetapi juga memahami konsekuensi dari lahirnya seorang anak.
Oleh karena itu kata guru saya, kamu harus punya anak.
Semangat punya anak.
Jangan takut tidak punya.
jangan takut tidak punya anak
Takut kamu nanti mendidik anak.
Tetapi kamu harus tahu bahwa padi yang ditanam di sawah itu untuk menjadi beras melewati proses yang panjang.
Ketika sawahmu banyak tapi tidak menghasilkan apa-apa, itu hanya mendatangkan kekecewaan.
Ketika sawahmu banyak dan hasilnya luar biasa, itulah puncak prestasi.
Ketika kamu harus memilih, kamu akan tetap memilih beras yang berkualitas walaupun hasilnya sedikit.
Daripada tanah yang banyak tapi tidak menghasilkan apa pun.
Nah, ini yang dijadikan kunci.
Jadi hadis tadi itu dorongan kita untuk menikah.
Dorongan kita untuk memiliki keturunan.
Sebagai generasi yang menyambung peradaban dan peradaban.
Tetapi tidak boleh hanya dipahami semata-mata banyak-banyakan anak.
Tanpa melihat aspek lain yang diinginkan juga oleh Rasulullah.
Nabi dalam banyak hadis misalnya.
Ada orang mengatakan, ya Rasulullah saya kaya.
Terus saya mau sedekahkan harta saya semua.
Oh jangan, kata Nabi, jangan semuanya.
Kalau gitu separuh Nabi.
Kalau gitu sepertiga.
Sepertiga itu banyak, kata Nabi.
Kamu meninggalkan anakmu dalam keadaan kaya.
Itu lebih baik daripada hartamu kau sedekahkan.
Dan kau tinggalkan anak keturunanmu dalam keadaan susah.
Mengemis kepada orang.
Ini kan dari keseluruhan hadis, Mila.
Harus kita pahami secara utuh.
Jangan melihat satu hadis satu.
Kemudian nanti begitu anaknya banyak.
Menghadapi kesulitan hidup.
Betul. Masya Allah, ini luar biasa pembahasan soal anak ini juga.
Masya Allah sekali.
Pak Kiai, tapi sayang sekali kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Pemirsa, semoga apa yang tadi kita bahas.
Bisa menjadi bekal untuk kita menjalani kehidupan yang jauh lebih baik lagi.
Dan insya Allah menjadi hamba Allah yang jauh lebih soleh.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.